Pengaturan screening pelaku perjalanan internasional terbaru.
Ditetapkan menjadi yang pertama.
Kewajiban testing dengan hasil negatif.
Maksimal 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Yang kedua, kewajiban telah menerima vaksinasi COVID-19.
Minimal 14 hari pasca penyuntikan.
Kemudian ketiga, kewajiban testing ulang atau entry test.
Saat kedatangan di pintu masuk.
Yang keempat, penyesuaian durasi wajib karantina.
Menjadi yang pertama, 3 hari untuk pelaku perjalanan internasional.
Yang telah menerima dosis penuh vaksinasi.
Melalui pernyataan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Wiku Adhisa Smito dalam konferensi pers pada Selasa sore.
Pemerintah resmi memberlakukan karantina bagi pelaku perjalanan internasional.
Baik WNI atau WNA selama 3 x 24 jam.
Kebijakan ini berlaku di semua pintu masuk negara Indonesia.
dan resmi berlaku dua november dua ribu dua puluh satu
2021. Namun,
Untuk dapat melakukan karantina 3 x 24 jam.
Ada beberapa ketentuan yang harus dipenuhi.
Bagi pelaku perjalanan internasional, yaitu.
Melalui SE Satgas COVID-19 nomor 20 tahun 2021.
Pelaku perjalanan internasional penerima satu dosis vaksin.
Tetap wajib karantina selama 5 kali 24 jam.
Sementara pelaku perjalanan internasional penerima dua dosis vaksin.
Selain itu, setelah selesai melakukan karantina,
Para pelaku perjalanan internasional.
Juga diharuskan melakukan tes PCR kedua dengan ketentuan.
Pada hari keempat karantina bagi pelaku perjalanan internasional.
Yang melakukan karantina selama 5 kali 24 jam.
Dan pada hari ketiga, karantina bagi pelaku perjalanan internasional.
Yang melakukan karantina selama 3 kali 24 jam.
Diki Budiman menyebut.
Kebijakan karantina 3 kali 24 jam tersebut dinilai cukup aman.
Untuk diterapkan asalkan memenuhi beberapa persyaratan.
Selatan.
Seperti negara asal pelancong harus sudah berstatus level 1 atau 2.
Jadi ada dua kriteria.
Kriteria dari negara asalnya, kriteria penumpangnya.
Kriteria negara asal ada tiga.
Pertama, dia harus dalam level 1 atau 2 WHO. Gitu.
Angka reproduksi dia di bawah 1.
Kemudian cakupan vaksinasi penuhnya di negara itu.
Nggak mesti sampai
Pada pelancongnya atau pengunjungnya.
Yaitu pertama dia sudah divaksinasi.
Jelas dua kali lengkap dalam durasi 6 bulan pasca suntikan kedua.
Kalau dua kali.
Kemudian juga dia PCR-nya negatif 3 kali 24 jam.
Kemudian dia juga tidak menunjukkan gejala.
Dan tidak dalam kasus kontak.
Kemudian kalau ditambah lagi.
Kalau dia itu direct flight.
Kalau dari tempat saya, dari Brisbane ke Bali.
Kalaupun misalnya transit, transitnya di negara yang
Juga dalam daftar aman tadi levelnya.
Bahkan Dicky Budiman menyebut pemerintah pun dapat menerapkan kebijakan non-karantina.
Bagi pelaku perjalanan internasional jika kriteria-kriteria tersebut telah dipenuhi.
Adi Dwinanda, Baramaestro, Jakarta.